assalamualaikum wr wb
Kayaknya gue harus nemuin Sofia dulu deh.
Aman Ahmad dijual.
Kabar-kabarin aja, telepon-teleponan lah.
Jaya, turun, Jay.
Jangan begitu, Jai, kagak baik. Ayo.
Tubrukan kali.
Memangnya Neneng dikasih apa?
Sok atuh Teh buka.
Neneng teh udah kepo.
Wah, alhamdulillah Teh, ini cantik.
Mau sih, Teh.
Tapi kan itu mah punya Teh.
Ini untuk kamu saja.
Aduh, alhamdulillah teh jazakallah ya.
Makasih banyak, Teh.
Cantik pisan ini mah.
Apalagi dipakai Neneng.
Kita udah siap nih.
Buat bagi-bagiin kerudung di Taman RW 11.
Neneng teh siap meluncur.
Udah sana cepetan.

Masya Allah, duit banyak banget ini.
Pak, Pak, Pak.
Saya nemu duit banyak banget nih, Pak.
Saya takut, Pak.
Mendingan Bapak lapor ke polisi aja, Pak.
Atau kalau enggak.
Bapak sumbangin ke masjid duit ini kalau Bapak takut.
Saya udah dapet jawabannya.
Buat ngejawab pertanyaan-pertanyaan anak yang ada di base.
Masya Allah, ternyata lu orangnya benar-benar amanah ya.
Terus duitnya ke mana Sof?
Saya nggak tahu, Pak.
Sekarang posisi lu lagi di mana?
Di lapangan dekat rumah.
Yaudah lu Sherlock ya, ntar gua ke sana.
Aman Ahmad dijual.
Kabar-kabarin aja, telepon-teleponan lah.
Jaya, turun Jay, jangan begitu Jay, kagak baik. Ayo turun.
Itu bang, si Jaya.
Pacarnya direbut orang.
Jadi dia nekat tuh, Bang.
Diam. Gue lagi nggak bercanda. Diam.
Gua naik aja ke atas ya.
Jangan, Bang, nanti dia loncat, Bang.
Lu gak ngerti perasaan gue. Pergi lu.
Siapa juga yang bisa ngerti perasaan lo?
Sama perasaan gue.
Dan perasaan kita semua nggak ada satupun.
Yang bisa ngertiin perasaan.
Karena ngomong soal perasaan adalah.
Sekarang tengah gua alamin.
Pacar lu direbut orang.
Pacar Apoy juga lagi direbut orang, Bang.
Boleh kali Apoy naik ke atas.
Atas nama satu nasib, satu penderitaan.
Buat sekedar ngedengerin curhatan abang.
Solusi tengah apa yang kita alamin.
Ini tentang perasaan, Bang.
Sebenarnya ngedeketin Wianti.
Atau cewek gue itu adalah gue duluan.
Bukan cowok yang sok.
Ganteng dan sok kecakapan itu, Jai.
Kenapa jadi dia?
Perasaan gue udah pernah ngelamar deh.
Sabar ya, Bang.
Iya, gue bakal sabar, Jai.
Yang gua pantau dan gua lihat selalu.
Itu ke teman-temannya.
Perasaan gua itu udah kenal lama deh.
Tapi kayaknya nggak pernah sekali-kali pun.
Gue dikenalin sama teman-teman bokapnya.
Apa karena masa depan gue?
Yang suram ya.
Bisa jadi, Bang.
Gua nggak ngerti ini ceritanya.
Ini ceritanya mau dibawa gimana?
Pasti lo juga akan geleng-geleng kepala.
Yang ngebebasin gue dari penjara.
Makin kepedean dong dia.
Makin merasa kegantengan dong dia.
Makin terbuka peluangnya.
Dia di depan bapaknya Wianti.
Ini buat abang aja.
Kan senasib kita, Bang.
Parahan abang malahan.
Lu nyuruh gue gantung diri gitu?
Kenapa lu nyuruh gua?
Untuk gantung diri.
Jangan jantung lu itu berdegup.
Penderitaan hidup yang gue alamin.
Iya bang, keras.
Gua nggak sampai mau gantung diri.
Gue masih punya akal sehat.
Gua masih punya.
Allah sang sutradara.
Masalah yang tengah lu laluin.
Pedih hidup yang elu.
Bener-bener lagi rasain.
gue masih pengen
Sanggup kayak lu.
Belum tentu beban hidup lu.
Sanggup gua jalanin.
Begitupun lu juga nggak.
Bakal dan belum tentu juga bisa.
Ngejalanin penderitaan apa yang gue rasain.
Jai, lantas alasan.
Apalagi yang menghalalkan kita.
Untuk tidak percaya kepada diri kita sendiri.
Apalagi yang menghalalkan kita.
Untuk tidak bangga sama diri sendiri.
Sementara yang lain.
Belum tentu kuat.
Untuk ngadepin masalah yang tengah kita hadapin.
Tak takut mati.
Takut mati jangan hidup.
Kata Ustadz Sepuh nih, Jai.
Beban itu semua akan hilang.
Kalau kita bersyukur.
Semakin kita bersyukur.
Semakin kita menjadi
Umat dan hamba yang luar biasa.
Bersyukur itu pilih-pilih.
Alias pilih kasih.
Cuma dimiliki oleh orang-orang yang tahu tentang Allah.
Saya nggak jadi nekat bunuh diri, Bang.
Turun ya, ayo turun. Jai.